Tadi di sini.
Ini bajaj siapa, Bang?
Abang supir bajai?
Nyari penumpang ya, Bang?
Lagi ada borongan di mana?
Mas, kalau buang air jangan di situ.
Lauknya sama apa?
Masa pemborong makan tempe?
Kalau bangkai kucingnya ketemu,
Buang yang jauh.
Katanya nggak boleh buang air.
tapi kalau bangga kucinya ketemu
Kucingnya.
itu yang kita cakap
Anak.
Tong.
Tapi tetangga kamu pasti punya.
Buat apaan sih?
Ini soal hidup saya.
Mau ribut ya, Kang?
Kalau perlu bantuan.
Kita semua bisa turun. Ya.
Asal ada uang rokoknya.
Saya masih bisa menghadapinya sendiri.
Yang penting ada linggis.
Kamu namanya akrab sama supir bajaj itu?
Saya.
Nggak kepengen tahu namanya.
Tinggalnya deket sini?
Suka makan di sini juga?
Nggak tinggal dekat di sini masa.
Makannya di sini?
Mas Legiman juga tinggalnya nggak deket sini.
Proyeknya juga nggak deket sini.
Tapi makan di sini.
Kalau saya beda.
Nasinya saja rasanya lain.
Pas dengan lidah saya.
Ambil, bawa. Mau dikubur.
Jangan di sini. Di mana dong? Di
Jauh-jauh, jangan.
Dekat sini.
Kamu tahu nggak lokasi yang strategis?
Kalau ngubur kucing, nggak perlu cari tempat yang strategis.
Ini rumah siapa?
Bilang dulu sama yang punya rumah.
Kalau yang punya rumah tahu nanti malah nggak boleh.
Enak aja ngubur kucing di samping rumah saya.
Kalau ketahuan tuh malah nggak boleh.
Kan tadi kamu yang bilang di sini aja.
Yang boleh di samping rumah siapa?
Belum makan lapar.
Udah kenyang ngantuk.
Pahit atau sedang?
Loh, kok dibawa lagi?
Mau dikubur di lapangan.
Sama orang tua?
Apa mantan mertua?
Kenapa nggak diajak ke sini saja?
Saya kan harus dagang.
Gak ada yang jagain.
Ya mendingan kamu nggak usah dagang.
Cukup jagain anak saja.
Kan saya mesti cari uang.
Yang nyari uang kan suami.
Kan saya udah gak punya suami.
Nah, seharusnya kamu nyari suami lagi.
Ada kok laki-laki yang suka sama.
Ini lapangan bola, tahu?
Mau digebukin gabungan Jakmania sama Viking?
Apa mau sekalian ditambah sama bonek? Hah?
Ngapain sih mondar-mandir?
Kalau mikir yang jalan otaknya aja.
Orangnya nggak usah.
Masih diem. Kok bilang udah?
Kan kamu bilang otaknya aja yang jalan.
Kita kubur di sini aja.
Udah sini aja.
Nama saya bukan Slamet.
Pokoknya kalau mereka berani balik lagi sini, kita habisin aja.
Iya, betul. Habisin aja.
Mudah-mudahan sekarang nggak salah.
Ketinggalan di kebun singkong.
Tadi di sini.

Kalau bukan maling lu tuh siapa ya?
Supir bajaj. Ngapain lu di dalam kebun singkong? Hah?
Lagi nyari kantong kresek.
Ini yang lu cari.
Ngapain lu bawa bangkai kucing ke kebun gua?
Ini kucing mati gara-gara ketabrak bajai saya.
Nggak jadi gebukin maling deh gue.
Bubar, bubar, bubar.
Ayo, bubar, bubar, bubar.